Ya, peredaran narkoba di Jawa Timur memang tidak saja dilakukan oleh jaringan baru yang terus bermunculan.
Modus yang digunakan pun tergolong baru.
Di Jombang, demi mendapatkan pembeli, tersangka rela menjual barang haramnya secara kredit alias mencicil.
Dan sasarannya adalah mahasiswa serta pelajar.
Jaringan pengedar sabu modus baru di Jombang berhasil diungkap kepolisian Resor Jombang.
Kali ini, jaringan pengedar dikendalikan oleh seorang mahasiswa RM atau Tukul, warga Desa Kampung Baru, Kecamatan Plandaan, Jombang.
Modus terbarunya, RM menjual sabu dengan cara mengangsur alias kredit.
Selain itu, mahasiswa di salah satu perguruan tinggi di Yogyakarta ini menyasar penghuni rumah kos dan pelajar.
Dari tangan Tukul, polisi menyita 4 paket sabu sebagai barang bukti.
Yang ketangkep sebelumnya itu selaku bandar memberikan secara
Utangan istilahnya. Jadi dikasih dulu barangnya, dinikmati.
Kalau sudah kemudian boleh dibayar secara ngutang.
Artinya pada saat diamankan, si bandar ini belum menerima pembayaran transaksi itu.
Selain menangkap bandar tukul, petugas juga menangkap pelanggannya sebagai pengguna.
Yakni H alias Gembul, BP alias Jono, serta FPO, seorang pelajar salah satu SMA di Jombang.
Keempat tersangka kini terancam hukuman 20 tahun penjara.